Di saat anak-anak seusianya mulai bersiap masuk perguruan tinggi, mereka masih harus berjuang untuk kelulusan dari bangku SMK.
Delapan remaja ini dinyatakan tidak lulus hanya karena konflik yang terjadi antara pengelola sekolah dengan yayasan.
Mereka pun mengadu nasib ke Dewan Pendidikan Jawa Timur.
Ketua Dewan Pendidikan Jawa Timur Warsono menegaskan, konflik antara pengelola sekolah dan yayasan tidak semestinya menyandera dan mengorbankan anak-anak.
Warsono berjanji akan mengembalikan hak-hak 8 siswa ini, yakni lulus dari jenjang SMK.
Ini sebenarnya persoalan ego di antara dua ini, karena masing-masing tampaknya akan menjadikan siswa menjadi sandera.
Nah, inilah yang akan kita jembatani untuk sadar bahwa konteks itu urusan Anda.
Tapi anak jangan jadikan korban ini, karena sebetulnya akan berisiko panjang nanti kalau misalkan itu anak dijadikan ini.
Kalau kita berpikir proses hukumnya nanti anak bisa menggugat dan sebagainya.
Seperti diberitakan, konflik antara pengelola sekolah SMK Prapanca 2 dengan yayasan yang menaunginya berbuntut pada dualisme kepala sekolah.
Dualisme membuat sekolah terbagi dua.
Sebagian besar siswa ikut ke kepala sekolah baru ke gedung SMK Prapanca 1.
Sedangkan 8 siswa yang tidak diluluskan ini bertahan di sekolah lama.
Meski konflik terjadi, proses belajar mengajar tetap berjalan seperti biasa.
Mereka hadir ke sekolah mengisi absensi dan mengikuti seluruh rangkaian ujian.
Mereka pun dinyatakan lulus.
Iya, sebetulnya anak sudah berproses mulai dari semester.
1 sampai semester 6 dia mengikuti semua, mulai absensi, pembelajaran, ujian-ujian, juga mengikuti mulai dari USP sampai UKK.
Artinya di luar soal konflik, anak-anak ini sebenarnya layak untuk diluluskan.
Terpisah, Lutfi Isa Ansori, Kacab Dinas Pendidikan Wilayah Surabaya Sidoarjo,
Dalam waktu dekat, pihak-pihak yang berkonflik akan dipanggil dinas.
Untuk masalah hukum ya berkaitan dengan status dan sebagainya biar diselesaikan di ranah hukum.
Namun masalah pendidikan anak-anak ini harus dikedepankan agar bisa berjalan dengan baik.
Agar mereka juga bisa melanjutkan sekolah yang lebih tinggi.
Jika berlarut-larut, konflik ini juga akan mengorbankan ratusan pelajar lainnya yang saat ini masih duduk di bangku 10 dan 11.
Konflik antara pengelola sekolah dan yayasan sudah berlangsung lebih dari satu tahun.
Dan diproses di ranah hukum.